Harusnya gue besok liburan sama Andin.
Gue udah suruh Feli untuk urus semuanya.
Semuanya udah siap.
Mending gue batalin aja liburan itu deh.
Liburan kan bisa kapan aja.
Andin ada seminar.
Dan itu lebih penting.
Kamu duluan aja.
Kamu yang duluan.
Besok aku ada seminar di Bandung.
Dan besok siang aku berangkatnya.
3 hari akan di sana.
Iya, harus lah, Mas.
Kan aku yang udah dipilih.
Nanti Andin.
Kena sanksi dari.
Malah diem?
Apa-apa. Mas Al kenapa sih? Hari ini sikapnya aneh banget. Kayak ada sesuatu.
Pak, Bu, saya ke sini untuk minta maaf. Sekaligus saya ingin menyampaikan bahwa Bu Elsa waktu
Itu menyuruh saya untuk.
Menusuk ban mobil Pak Rafael.
Apa aku telepon Elsa?
Lebih baik aku ketemu langsung aja.
Iya, kamu mau ke mana sayang?
Aku mau keluar dulu cari angin.
Gak jauh kok, paling aku jalan-jalan ke minimarket.
Deket kok, sebentar dong.
Aku suntuk mah kalau di kamar terus.
Yaudah aku jalan dulu ya, Ma.
Ya udahlah, Pak, gak apa-apa.
Biarin aja, mungkin dia mau cari udara segar. Udah gak apa-apa.
Mana sih, kok lama banget?
Mau ke mana dia?
lalu aku mau kemana
lalu aku mau kemana
Okay.
lalu aku mau kemana
Aku
lalu aku mau kemana
Harusnya gue bisa.
Liburan sama Andin.
Gue udah survei.
lalu aku mau kemana
Semuanya. Semuanya.
Udah siap. Tapi.
lalu aku mau kemana
Aja liburan itu deh.
Liburan kan bisa.
Saya mau kamu batalkan semua liburan saya besok ya.
Tapi semua udah saya booking, Pak.
Dan semuanya juga udah dibayar.
Saya nggak jadi liburan.
Jadi batalin semuanya.
Tapi Pak, setahu saya kebijakannya nggak bisa di refund.
Gak apa-apa, biarin aja.
Yang penting kamu batalin, ya.
Gue udah lakuin yang lo suruh.
Iya, ini saya udah di bank.
Saya mau transfer.
Tolong transfer 100 juta ke rekening Bapak Mateo.
Sama ini ya sekalian.
Transfer ke Ibu Karina Larasati.
Baik, akan kami proses.

tapi dwalu sudah tindakan
tidak ada apa
acum udah pak
Sayang, kamu tenang dulu ya.
Jangan asal nuduh ya.